Mama pinter.
Gavin, udah jangan emosi begitu.
Ma, pokoknya aku gak mau kasih harta gono gini sedikit pun sama Cynthia, Ma.
Iya, Mama ngerti. Udah jangan emosi. Terserah deh kamu maunya gimana.
Bella, kamu tenang aja.
Reno akan baik-baik aja.
Ada apa sih?
Kamu kenapa marah?
Dia mau menceraikan kamu.
Atau dia nggak bilang?
Tapi aku gak mau cerai, Afif.
Kamu ini kenapa sih?
Sehingga kamu gak mau menceraikan dia.
Kamu kasihan sama dia.
Reno akan baik baik aja.
Dia tidak akan meninggal.
Kenapa kamu tampar aku, Bella?
sini aja boleh aja
Laki yang sedang berjuang untuk hidup.
Aku gak akan ngebiarin kamu ngomong seenaknya seperti itu.
Seumur hidup Iko.
Baru kali ini Iko ngelihat Bel semarah itu, Ma.
Ya, kamu bener, Iko.
Mama juga gak nyangka.
Itu perempuan bener-bener deh.
Bukan menjadi ibu yang baik.
Bukannya dijagain malah pergi.
Ada apa mama manggil manggil Cynthia, Ma?
Keterlaluan banget istri kamu.
Mama udah berusaha untuk mendiamkan Vicky.
Ya gak mungkin mama terus dong.
Harusnya kan Cynthia.
Cynthia malah pergi, Mama cari-cari nggak ada.
Gimana sih tuh perempuan?
Ma, Cynthia udah gak bisa dimaafin lagi, Ma.
Dia udah bener-bener keterlaluan.
Aku udah terlalu banyak kasih dia kesempatan.
Pokoknya aku akan segera ceraikan dia, Ma.
Ya terserah kamu aja lah.
Kamu siap-siap tanda tangani surat perceraian kita berdua.
Aku akan meminta pengacara aku untuk datang ke rumah kamu.
Emangnya kita nggak bisa omongin baik-baik ya?
Pasti kan ada cara lain, Gavin, gak kayak gini.
Kita bicarain baik-baik aja.
Udah, Cynthia.
Nggak ada lagi yang kita bahas lagi, Cynthia.
Gak ada lagi, Cynthia.
Selesai semuanya, Cynthia.
Dan asal kamu tahu.
Setelah kita cerai.
Kamu gak akan mendapatkan harta gono gini.
Selama kamu menjadi istri aku.
Kamu gak pernah menjadi istri yang baik buat aku.
Dan kamu gak pernah menjadi ibu yang baik buat Vicky.
Kamu gak pernah peduli sama Vicky.
Gavin, aku mohon sama kamu jangan.
Ada Cynthia.
Kamu ini kenapa sih?
Mama baru aja pulang dari holiday.
Dan sekarang tiba di rumah dengar kamu teriak-teriak.
Gak asik banget ya.
Apa yang kita takutin selama ini tuh bener.
Gavin mau menceraikan aku dan.
Dan dia gak mau ngasih harta gono gininya ke aku, Ma.
Oh, gitu ya.
Mama sih terus terang aja ya.
Sudah tebak, suatu hari pasti Gavin akan melakukan hal itu sama kamu.
Permasalahannya, kamunya yang stupid.
Kenapa sih?
kenapa sih mama
Kamu kan sudah harusnya tidak meninggalkan anak itu di sana.
Berapa juta kali Mama harus ngomong sama kamu?
Kamu harus jaga anak kamu itu.
Karena hanya anak itu yang bisa membuat kamu memeras mereka terus-terusan.
Kenapa sih, Ma?
Mama selalu nyalahin aku.
Mendingan mama tuh kasih saran aku.
Apa yang harus aku lakuin gak nyalahin aku kayak gini, Ma?
Clara, kamu tuh.
Apa yang aku harus lakuin sekarang, Ma?
Aku gak tahu gimana lagi.
Mama akan kasih tahu ke kamu.
Ini adalah satu-satunya cara.
Gavin, udah jangan emosi begitu.
Ma, pokoknya aku gak mau kasih harta gono gini sedikit pun sama Cynthia, Ma.
Udah jangan emosi.
Terserah deh kamu maunya gimana.
Tadi pergi ceria banget.
Kok jadi murung begitu?
Jangan-jangan dia nggak berhasil nih.
Bawa Bella ke sini.
Ya kan aku udah bilang sama mama.
Bella udah gak peduli lagi sama Afif, Ma.
Memang Afif keras kepala, egois sih.
Mama udah bilang kemarin gak usah nikah sama Tiara, tapi ngotot aja.
Pasti mama lagi nih disalahin kalau udah begini.
Engkau tahu apa yang
Apa yang sudah terjadi sama Reno.
Itu semua karena kehendakmu ya Allah.

Tolong sembuhkanlah Reno.
Dia adalah laki-laki yang terbaik dalam hidup hamba setelah Afif.
Meskipun hamba belum bisa mencintainya.
Tapi hamba mohon, tolong sembuhkanlah Reno.
Berikanlah dia kesehatan seperti sedia kala.
Reno sudah sadar, nak.
Reno udah sadar.
Dok, gimana keadaan suami saya?
Kami sedang mencari pendonor ginjal yang cocok.
Dengan Pak Reno.
Kalau sampai dia belum menemukannya.
Itu artinya Pak Reno harus terus menjalani hemodialisis atau cuci darah.
Dok, ambil saja ginjal saya.
Ginjal dikasih Reno untuk saya.
Saya kembalikan saja.
Saya bakal balikin ke Reno.
Itu nggak mungkin, Bu.
Dokter nggak usah dengerin dia.
Suruh dia pulang.
Jam dokter nggak temuin donor ginjal untuk saya.
Dokter boleh berhentikan cuci darah saya.
Nggak perlu ada perawatan apa apa lagi.
Saya udah capek, Dok.
Dokter, makasih ya.
Apalagi Bella.
Apa yang kamu mau dari aku?
Apa kamu mau aku menghadiri pernikahan kamu dan Afif selagi aku masih hidup?
Itu yang kamu mau?
Mohon Reno, tolong.
Jangan bicara seperti itu lagi.
Aku di sini emang mau temenin kamu.
Gak ada maksud apa-apa.